Ratusan peserta dari 67 klub seluruh Indonesia mulai dari Pulau Jawa hingga Tanah Papua.
Sejak Kamis pagi mengikuti perlombaan sepatu roda Piala Bergilir dalam rangkaian HUT Kota Bekasi ke-26 tahun.
Di halaman GOR Kota Bekasi, Jawa Barat.
Animo peserta pun terlihat begitu antusias.
Mulai dari peserta anak-anak berusia 7 tahun hingga peserta kalangan dewasa atau kategori senior.
Namun demikian, berkembang pesatnya peminat olahraga sepatu roda akan terasa sia-sia jika tidak ditunjang.
Baik dari segi fasilitas maupun peran aktif pemerintah setempat.
Ubaidillah selaku petua panitia mengatakan sejauh ini tercatat ada 961 peserta dari 67 klub seluruh Indonesia.
Mulai dari kelas junior, anak-anak, hingga senior dewasa.
Ia mengharapkan akan muncul bibit-bibit baru sepatu roda.
Dari kejuaraan ini.
Selain Ubay Agung El Nugraha.
Atlet senior sepatu roda.
Di era 90-an menambahkan, kegiatan ini dinilai sangat positif.
Terlebih dengan berkembangnya keinginan warga yang ingin menjadi atlet sepatu roda.
Mungkin harapannya sih tetap semangat.
Karena potensi-potensi dengan perkembangan-perkembangan sepatu roda di Indonesia khususnya tuh lagi pesat.
Mudah-mudahan muncullah bibit-bibit buat ikut kejuaraan dunia.
Para peminat maupun atlet sepatu roda berharap.
Pemerintah seharusnya lebih aktif lagi dalam memberikan support terhadap peminat maupun atletnya. Oke, out satu.
Seperti menyediakan sarana dan prasarana untuk latihan olahraga sepatu roda yang lebih menunjang.
Seperti halnya Marva Kayana Putra Firdaus.
Peserta klub asal Bandung, Jawa Barat ini yang datang bersama tiga saudara kandungnya untuk mengikuti kejuaraan lomba tersebut.
Dirinya mengaku pesimis dengan mengikuti lomba kali ini.
Hal tersebut dikarenakan lokasi lapangan untuk berlatih di Gor.
Saparua, Bandung, Jawa Barat sudah tidak.
Memadai. Ikut yang 10 kilo. 10 kilo kelas junior.

Oh, ini ada kakak saya.
junior sama siapa aja
Adik saya Kaisar.
Oh, ikut semua berarti?
Dari sepatu roda.
Tanggapannya ya, kalau ini sih kurang kuat ya, karena di Bandung juga.
Ditunggu di podium segera.
Iman 19. Soalnya udah jelek juga, udah susah buat dipakai latihan. Yo.
Namun demikian, dirinya tetap berusaha semampu mungkin meraih gelar juara.
Demi membanggakan keluarga maupun wilayah asalnya.
Erik Kustara, Bekasi, Jawa Barat.